Usai memastikan tiket lolos ke Piala Asia 2022.
Skuad Garuda tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Kamis sore.
Kepulangan para pemain timnas maupun pelatih serta ofisial.
Disambut meriah para supporter yang telah menanti sejak siang.
Kedatangan timnas Merah Putih disambut lagu Indonesia Raya dan berbagai yel-yel.
Tak sedikit pemain yang diajak bersuah foto bersama para penggemar.
Para pemain akan beristirahat di hotel sebelum kembali ke klub masing-masing.
Mereka akan kembali dipanggil untuk menjalani pemusatan latihan menjelang putaran Piala Asia 2023 mendatang.
Kepulangan skuad asuhan Shin Tae-yong ini juga disambut Ketua PSSI Muhammad Iriawan.
Pria yang akrab disapa Iwan Bule ini mengaku bangga atas prestasi yang dicapai timnas Indonesia.
Sementara penyerang timnas Saddil Ramdani menyatakan
Meski masih banyak kekurangannya, dirinya sudah nyaman dengan pola yang diterapkan.
Dan akan bekerja keras lagi sebelum berlaga di Piala Asia nanti.
Kita bangga anak-anak bisa mempersembahkan terbaik, anak-anak pelatih.
Lolos kualifikasi Piala Asia.
Kita akan siap terus bertempur untuk timnas kita.
Masih terus dilakukan.
Setelah ini ada Coach Shin Tae-yong yang manajer dan official untuk mempersiapkan ke depan berkaitan dengan Piala Asia.
Tentunya kita berharap.
Tiga atau dua dari organisasi sudah bisa bergabung.
Masih banyak yang perlu dibenahi ya.
Terutama setiap individu.
Terutama saya juga banyak yang harus saya benahi.
Dan jauh lebih fokus lagi.
Karena ini perjalanan masih panjang banget ya.
Jadi harus banyak lebih belajar lagi.
Itu semua tergantung dari pelatih.
Siapa tahu ada tambahan atau ada pengurangan.
Itu semua tergantung dari pelatih.
Jadi kita sebagai pemain mempersiapkan diri dengan yang baik.